Saudara, Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan berencana menghadiri agenda putusan sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi pada Senin 22 April mendatang.
Anies menyebut tidak akan berspekulasi dan menghormati hasil putusan MK.
Anies yakin Majelis Hakim MK akan mengambil keputusan yang berani dan sesuai hati nurani.
Menurut Anies, putusan sengketa Pilpres 2024 akan memiliki dampak besar bagi perjalanan kehidupan bernegara Indonesia.